Tingkah bayi gajah dari pasangan Emma dan David ini.
Menggemaskan saat diasuh induknya di kandang penangkaran gajah.
Taman Safari Cisarua Bogor, Jawa Barat, Jumat pagi.
Terlihat malu malu saat dikunjungi banyak orang.
Bayi jenis jantan ini bahkan tersembunyi di bawah perut.
Hingga sesekali terseret kaki sang induk.
Gajah mungil yang baru berusia 2 minggu ini.
Memiliki bobot 80 kg dengan tinggi 78 cm dan panjang 81 cm.
Kelahirannya yang bertepatan momen Sumpah Pemuda dan Maulid Nabi.
Membuat Menteri Pertanian menyematkan nama Bintang Mahaputra.
Sebagai doa keberkahan agar Indonesia terbebas dari pandemi corona.
Instalasi ini sudah lama untuk memastikan semua pergerakan hewan.
Dari luar maupun dari ekspor ke luar.
Itu bebas dari berbagai penyakit-penyakit yang mungkin saja akan berbahaya.
Baik.
Bagi negara kita maupun negara luar.
Oleh karena itu instalasi ini adalah bagian-bagian dari kerjasama kita.
Antara Kementerian Kehutanan, Pertanian, dan Taman Safari yang ada.
Untuk memberi nama kelahiran gajah Sumatera kita.
Dan gajah Sumatera adalah bagian-bagian yang harus kita jaga kepunahannya.
Dan Taman Safari telah berhasil melakukan pembiakan yang cukup baik.
Kita memiliki populasi yang bisa dikeluarkan dari Taman Safari ini.
Hari ini tentu saja ini luar biasa.
Dan ini adalah bintang dan rahmat bagi Indonesia bisa melahirkan gajah Sumatera ya.
Sementara itu, jumlah pengunjung di musim libur panjang kali ini membludak.
Dibandingkan hari biasa selama pandemi.
Karena anak-anak saya suka

Lebih ke alam ya.
Daripada main di rumah ataupun main gadget gitu.
Untuk protokol kesehatannya sendiri gimana nih?
pas pertama kemarin
oh tadi bagus sih
tapi cuma tereksa ini ya
Periksa ya, tapi cuma periksa ini apa namanya kayak panas, udah gitu kasih resep ya.
Mudah-mudahan kasih ya.
Soalnya dalam kalau keadaan ramai yang penting kita sehat diri kita juga.
Karena kita juga.
Di open air terbuka.
Hiburan yang terbuka semuanya.
Bahkan juga kita sudah bekerjasama dengan pemerintah.
Baik pemerintah Kabupaten Bogor.
Itu sejak turun dari Gadok Ciawi itu sudah ada.
Sebagian dari rapid test dan semuanya diingatkan.
Dan juga di Taman Safari dilakukan dengan ketat sekali.
Dengan protokol daripada kesehatan.
Baik pakai masker.
Dan juga mobil disemprot.
Disiapkan tempat-tempat cuci tangan.
Disiapkan juga untuk jarak-jarak untuk destinasinya semuanya.
Memang kami di sini lihat kadar ini bisa meningkat daripada target kita 50%.
Biasanya kita mau target 5%.
Nah, ini mungkin bisa tercapai.
Memang ada daripada kementerian, daripada pertanian akan memberikan juga anak gajah satu lagi. Meski lonjakan pengunjung diperkirakan terus meningkat hingga akhir pekan, pengelola taman rekreasi mengaku telah membatasi jumlah pengunjung. Dengan pengetatan protokol kesehatan sesuai